Bersama Anda Francisco Don Asiano mengawali Kompas Siang.
Saudara, polisi masih menyelidiki penyebab kematian seorang taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP Jakarta.
Yang tewas diduga dianiaya senior.
Jenazah korban saat ini tengah diotopsi di RS Polri, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Jenazah Putu Satria Ananta Rustika, usia 19 tahun, taruna tingkat 1 STIP Jakarta.
Tiba di RS Polri Kramat Jati pada Jumat malam.
Pagi ini, pihak keluarga korban mendatangi RS Polri di tengah jalannya proses otopsi.
Serangkaian penyelidikan juga dilakukan pihak kepolisian untuk mengetahui kronologi serta penyebab kematian korban.
Polisi juga telah memeriksa setidaknya 10 orang dan rekaman kamera pemantau di lokasi kejadian.
jenazah putu satria ananta rustika usia sembilan belas tahun taruna tingkat satu stip jakarta
Sementara, polisi menemukan luka lebam di bagian
Ulu hati korban. Putu Satria Ananta Rustika, usia 19 tahun, taruna tingkat 1 STIP Jakarta, tewas pada Jumat.
Dianiaya oleh seniornya usai kegiatan.
Serangkaian penyelidikan pun telah dilakukan polisi.
Guna mengetahui kronologis serta penyebab kematian korban.
Dari hasil pemeriksaan sementara, ditemukan luka lebam pada bagian ulu hati korban.
Polisi telah memeriksa 10 orang dan memeriksa rekaman kamera pengawas di lokasi kejadian.
Ada dugaan akibat kekerasan yang dilakukan oleh oknum seniornya.
Tingkat 2 dalam kegiatan tadi pagi.
Yang dilakukan oleh senior-seniornya terhadap anak atau korban.
Tapi kami masih mendalami, ya, masih mendalami utuh secara utuh bagaimana rangkaian peristiwanya.
Polisi mengungkap sejauh ini sudah ada yang terindikasi sebagai terduga pelaku.
Meski demikian, polisi terus melakukan pendalaman untuk mengetahui
Jenazah korban yang saat ini berada di RS Polri.
Menurut rencana akan langsung dikembalikan kepada keluarga.
Tim Liputan, Kompas TV.
Perkembangan terkini kasus kematian seorang taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP Jakarta.
Yang diduga dianiaya oleh seniornya akan disampaikan jurnalis Kompas TV.
Asri Gunawan dari RS Polri Kramat Jati, Jakarta.
Kapan hasil otopsi korban akan diumumkan oleh pihak RS Polri, Asri?
Ya, kalau yang kita lihat sekarang, Sisko dan Saudara,
Bahwa saat ini Rumah Sakit Polri masih melakukan otopsi terhadap jenazah korban begitu.
Dan memang belum ada statement atau pernyataan resmi dari pihak Rumah Sakit Polri terkait dengan otopsi ini.
Tapi tadi saya sempat berbincang dengan kuasa hukum korban.
Atau kuasa hukum keluarga korban ini menyatakan bahwa memang jenazah ini baru diotopsi pukul 9 pagi tadi.
Dan rencananya mungkin akan selesai di sekitar pukul 3 sore nanti.
Apakah memang selesai tepat waktu seperti apa yang disampaikan oleh kuasa hukum keluarga korban begitu?
Dari waktu yang dijadwalkan ataupun juga diperkirakan.
Nah, nantinya rencananya dari pihak keluarga ini akan langsung membawa jenazah korban untuk disemayamkan di Bali.
Karena pihak keluarga juga masih menunggu konfirmasi dari Polres Jakarta Utara.
Apakah memang ada kebutuhan pemeriksaan ataupun juga pemberian keterangan dari pihak keluarga korban begitu terkait dengan kasus ini.
Karena memang seperti yang sudah disebutkan tadi.
Memang di kasus tewasnya Taruna tingkat 1 STIP ini diduga ada kekerasan yang terjadi.
Dan tadi berdasarkan keterangan dari kuasa hukum,
Bahwa memang dari keluarga korban ini secara kasat mata melihat jenazah korban.
Memang melihat ada sejumlah luka lebam di beberapa bagian tubuh.
Namun memang masih harus menunggu hasil dari otopsi untuk mengetahui kemudian apa penyebab kematian.
Ataupun juga apa yang menyebabkan korban meninggal dunia begitu.
Kemudian terkait dengan pemeriksaan.
Ini polisi setidaknya sudah memeriksa 10 saksi.
Termasuk beberapa orang yang ada di lokasi kejadian.
Kemudian juga beberapa perwakilan dari keluarga korban.
Termasuk tadi disebutkan salah satu keluarga korban ini adalah tante korban yang dimintai keterangan oleh polisi.
Memang keterangan yang disampaikan ini berkaitan dengan bagaimana kemudian korban di.
Sekolah ataupun juga di STIP tersebut.
Kemudian apakah ada cerita-cerita sebelumnya mengalami perundungan atau perpeloncoan.
Namun memang untuk lebih lanjutnya lagi, lebih dalamnya lagi.
Polisi memang masih akan terus menggali untuk kemudian bisa mengetahui ada tidaknya unsur kekerasan.
Ataupun juga tindak pidana yang terjadi ataupun penganiayaan terhadap jenazah korban.
Ataupun juga terhadap korban yang merupakan taruna tingkat 1 di STIP Jakarta.
Kemudian untuk otopsi kembali lagi Sisko dan saudara.
Lihat bersama apakah akan selesai di pukul 3 sore nanti seperti yang direncanakan.
Yang disebutkan oleh kuasa hukum keluarga korban.
Dan nanti kita akan lihat apa kemudian hasilnya, apakah langsung dirilis begitu.
Apa penyebab kematiannya dan betulkah ada tindak kekerasan atau kekerasan yang dialami oleh korban.
Yang merupakan taruna tingkat 1 di STIP Jakarta.
Baik, otopsi sudah dilakukan pada pukul 9 pagi tadi dan rencananya akan selesai seperti itu.
Lantas Asri, setelah 10 saksi kemudian diperiksa mulai dari keluarga,
Apakah polisi ini sudah mengerucut pada satu terduga pelaku terkait masa dugaan perundungan ini, Asri?
Ya, terkait dengan terduga pelaku memang belum ada pernyataan resmi dari polisi.
Tidak juga ada beberapa nama begitu yang disebutkan ini belum ada sama sekali oleh pihak kepolisian.
Tapi memang kalau kita melihat dari lokasi kejadian atau TKP-nya.
Ini berada di lingkungan sekolah begitu ataupun juga di lingkungan pendidikan di STIP Jakarta.
Kemudian kalau dari pihak STIP Jakarta sendiri ini melakukan pembelaan bahwa memang kejadian tersebut terjadi di kamar mandi.
Dan memang ini berada ataupun juga kejadiannya bukan merupakan program dari Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Artinya memang bukan yang dilakukan oleh sekolah.
Ini pembelaan yang disebutkan oleh pihak STIP Jakarta.
Francisco dan saudara, kalau kita melihat dari rekam jejak kejadian di STIP Jakarta,
Setidaknya dalam 10 tahun terakhir ada 6 kasus perpeloncoan dan juga penganiayaan.
Bahkan ada beberapa korban meninggal dunia.
Ini yang memang perlu digarisbawahi dan nantinya tentu ini akan menjadi fokus yang akan diperhatikan oleh polisi dalam menyelidiki.
Dan juga melakukan penyidikan terhadap kasus tewasnya Taruna ataupun juga Taruna tingkat 1 ini.
Ini akan menjadi acuan juga dan juga akan menjadi bahan apakah memang ini kejadiannya sama seperti yang sudah-sudah.
Sama seperti beberapa waktu lalu yang mana ada korbannya juga.
Jadi untuk mengungkap apakah memang ada penganiayaan atau perpeloncoan yang terjadi.
Namun kembali kami juga tidak bisa menyimpulkan.
Ini terlalu dini untuk menyimpulkan apabila ada penganiayaan ataupun juga kekerasan.
Karena memang proses otopsi sekali lagi ini masih berlangsung.
Kemudian polisi juga masih memungkinkan untuk memanggil saksi-saksi termasuk tadi kuasa hukumnya.
Menyebutkan bahwa tidak menutup kemungkinan juga di hari ini atau esok polisi akan kembali memanggil perwakilan keluarga untuk dimintai keterangan.
Supaya bisa membuat terang peristiwa ini dan juga mengetahui apa penyebab kematian dari korban.
Baik, otopsi dinantikan dan pemeriksaan dilakukan oleh pihak kepolisian terhadap sejumlah saksi.
Dan bisa membuka kemungkinan ataupun juga peluang ada saksi-saksi lain yang akan diperiksa di kemudian hari.
Terima kasih Asri Gunawan yang melaporkan langsung dari RS Polri Kramat Jati.